Kamera amatir warga merekam kondisi tanggul Sungai Citarum yang jebol pada Minggu pagi sekitar pukul 6.
Luapan air Sungai Citarum seketika masuk ke pemukiman warga.
Sejumlah rumah yang berada di sekitar tanggul rusak parah akibat terjangan banjir.
Pemkab Bekasi mengatakan akibat jebolnya tanggul Sungai Citarum, empat desa terendam banjir dan terisolir.
Hingga Minggu siang, tim SAR gabungan TNI, Polri, dan BPBD Kabupaten Bekasi terus melakukan evakuasi terhadap korban banjir di 4 desa di Kecamatan Pebayuran, Bekasi, Jawa Barat.
Kita berupaya untuk melakukan evakuasi karena ada beberapa ruas jalan yang masuk ke desa, empat desa ini semuanya terputus.
Ketinggiannya kurang lebih 1-2 meter, sehingga memang perlu adanya sentuhan intervensi di sini untuk melakukan evakuasi.
Banjir di empat desa tersebut hingga ketinggian satu.
Hingga 2 meter.
Hingga minggu kemarin, tim SAR gabungan belum dapat mengakses titik lokasi tanggul yang jebol.
Pemerintah Kabupaten Bekasi rencananya akan mendirikan tenda darurat dan dapur umum untuk menampung para pengungsi.
Hingga Minggu petang, banjir meluas ke wilayah lain hingga Kecamatan Muara Sukatani.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.